Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang kami hormati Presiden Republik Indonesia.
Saudara Insinyur Haji Joko Widodo.
Serta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Saudara Dr. Andes Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Serta Ibu Hajah Mufidah Yusuf Kalla.
Presiden Republik Indonesia.
Bapak Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie.
Terima kasih Bapak atas kehadirannya.
Presiden Republik Indonesia kelima.
Ibu Dr. Megawati Soekarno Putri.
Terima kasih atas kehadiran Ibu Mega.
Wakil Presiden Republik Indonesia ke-6.
Bapak Tri Sutrisno.
Wakil Presiden Republik Indonesia ke-11.
Beserta Ibu Herawati Budiono.
Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Saudara Dr.
Ketua Dewan Perwakilan Daerah.
Saudara Dr. Usman Sabta.
Yang juga Wakil Ketua MPR.
Ketua Badan Pemeriksa Keuangan.
Saudara Dr. Murmahadi Surya Janegara.
Ketua Mahkamah Agung Yang Mulia.
Ketua Mahkamah Konstitusi Yang Mulia.
Ketua Komisi Yudisial.
Saudara Dr. Aidul Fitri Siada Azhari SH M. Hum.
Para duta besar.
Dan kepala perwakilan negara-negara sahabat.
Pimpinan dan anggota majelis.
Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Terima kasih atas kehadirannya Ibu.
Para Menteri Kabinet Kerja, Panglima TNI,
Kapolri, Jaksa Agung.
Para Kepala Staf Angkatan.
Para pimpinan partai politik.
Para insan pers media cetak.
Elektronik dalam dan luar negeri.
Para tamu undangan.
Dan seluruh rakyat Indonesia yang berbahagia.
Sesuai dengan catatan daftar hadir.
Yang disampaikan oleh Sekretariat Jenderal.
Sampai saat ini telah hadir jam 9 tadi.
Anggota dari 689 anggota MPR.
Dan telah menandatangani daftar hadir.
Berdasarkan ketentuan pasal 69 ayat 5.
Peraturan Tata Tertib MPR.
Rapat telah memenuhi syarat untuk dibuka.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Sidang Paripurna MPR tahun 2017.
Dengan agenda tunggal.
Pidato Presiden Republik Indonesia.
Pada sidang tahunan MPR.
Kami buka dan dinyatakan terbuka untuk umum.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Sebagai insan yang beriman.
Marilah kita memanjatkan puji syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa.
Karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya.
Kita diberikan kekuatan dan kesehatan.
Untuk menjalankan tugas konstitusional kita masing-masing.
Dalam pengabdiannya kepada masyarakat.
Bangsa dan negara.
Atas nama seluruh anggota MPR.
Kami menyampaikan penghargaan.
Kepada Presiden Republik Indonesia.
Tadi Bapak Presiden pakaian adat.
Bugis, katanya Kerayang yang paling ganteng.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Saudara Muhammad Jusuf Kalla.
Orang yang berpakaian Jawa.
Jalannya yang paling cepat Pak JK katanya.
Boleh tepuk tangan yang meriah.
Atas perhatian dan kehadirannya dalam sidang tahun MPR ini.
Terima kasih Pak Presiden dan Pak Wakil Presiden.
Ucapan terima kasih juga kami sampaikan.
Kepada seluruh pimpinan lembaga negara.
Atas dukungannya bersama MPR.
Mewujudkan penyelenggaraan negara yang lebih demokratis.
Terbuka dan akuntabel.
Melalui sidang tahunan ini.
Kita sungguh bersyukur.
Untuk ketiga kalinya.
mpr masa jabatan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Melaksanakan konvensi ketatanegaraan.
Menyelenggarakan sidang paripurna.
Memfasilitasi lembaga-lembaga negara.
Secara terbuka menyampaikan kinerjanya kepada publik.
Untuk memenuhi ketentuan pasal.
155 Peraturan Tata Tertib MPR.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Majelis Permusyawaratan Rakyat adalah lembaga negara.
Lembaga perwakilan yang menjalankan mandat rakyat.
Wewenang yang dimandatkan sungguhlah mulia.
Karena terkait dengan pengaturan norma fundamental negara.
Majelis Permusyawaratan Rakyat juga diberikan.
Mandat khusus oleh Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2004.
Tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD.
Untuk mengawal ideologi Pancasila.
Konstitusi dan kedaulatan rakyat.
Sebagai pengawal ideologi Pancasila.
MPR menjalankan amanat dengan mengerahkan seluruh anggota MPR.
Untuk memasyarakatkan nilai-nilai Pancasila.
Ke seluruh lapisan masyarakat.
Badan Sosialisasi MPR telah melaksanakan berbagai program.
Untuk membumikan dan menggelorakan nilai-nilai Pancasila.
Ke seluruh pelosok tanah air.
Menyentuh seluruh segmentasi masyarakat.
Yang sangat beragam dan luas wilayahnya.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang mau terus belajar.
Perubahan ke arah yang lebih baik adalah keniscayaan.
Dan perubahan menjadi fenomena yang abadi.
Oleh karena itu, MPR melakukan pengkajian terhadap sejumlah aspirasi penting.
Dan strategis dari masyarakat dan daerah.
Terkait dengan sistem ketatanegaraan, konstitusi, dan implementasinya.
Kami memandang tidak ada satupun sistem bernegara yang paripurna.
Dalam satu waktu, karena niscaya dituntut menyesuaikan dengan tuntutan zaman.
Badan Pengkajian MPR dan Lembaga Pengkajian MPR.
Menyerap aspirasi masyarakat dan daerah.
Diskusi dengan sejumlah kampus penyelenggara negara.
Dengar pendapat dengan masyarakat, seminar, serta simposium.
Hasilnya terdapat arus besar.
Aspirasi masyarakat yang menghendaki agar kita memiliki haluan negara.
Agar kita memiliki haluan negara.
Sebagai kerangka hukum dan politik.
Untuk pemandu sistem perencanaan pembangunan nasional yang berkelanjutan.
Bagaimana Indonesia 25 tahun, 50 tahun, bahkan 100 tahun mendatang.
MPR juga menerima sejumlah aspirasi masyarakat lainnya.
Khususnya terkait dengan sistem perekonomian nasional kita.
Sebagaimana diatur dalam pasal 33 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun.

Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Adalah instrumen pelaksana sila kelima Pancasila.
Yaitu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Landasan ideal tentang ekonomi Pancasila harus diperkuat dengan politik ekonomi Pancasila.
MPR memandang penting pelaksanaan politik ekonomi dalam rangka demokrasi ekonomi.
Oleh berbagai elemen bangsa.
Sebagaimana termaktub dalam ketetapan MPR RI nomor 16 garing MPR garing 19.
Hal substansial dan strategis lainnya tentang sistem ketatanegaraan juga tengah dikaji oleh MPR.
Antara lain penataan kewenangan DPD dan penataan kekuasaan kehakiman.
Oleh karena itu, kami mengucapkan terima kasih kepada pimpinan dan anggota Badan Sosialisasi.
Pimpinan dan anggota badan pengkajian.
Pimpinan dan anggota lembaga pengkajian.
Serta segenap anggota MPR.
Yang telah dengan tekun dan sungguh-sungguh membangun karakter bangsa.
Dan menyerap aspirasi masyarakat yang disampaikan kepada MPR.
Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Kami juga telah mengajak seluruh elemen bangsa.
Untuk berkumpul di gedung MPR.
Menyampaikan pandangan dengan isi hati yang jernih.
Penuh rasa tanggung jawab.
Sebagai anak bangsa.
Melalui curah rasa dan curah pendapat.
Para tokoh nasional kita.
Atas apa yang terjadi akhir-akhir ini.
Hasilnya sungguh menggembirakan.
Pandangan berbagai tokoh bangsa itu.
Sangat mencerahkan kita.
Semua, sekaligus mengobati hati.
Yang mungkin pernah merasa tersakiti.
Melalui curah rasa itu.
Semua elemen masyarakat dan tokoh-tokoh yang hadir.
Merasa jadi bagian dari bangsa Indonesia.
MPR juga telah mengajak.
Kepada semua elemen masyarakat.
Pelaksanaan etika kehidupan berbangsa.
Sebagaimana diatur dalam ketetapan MPR.
Tentang etika kehidupan berbangsa.
Etika sosial dan budaya.
Etika politik dan pemerintahan.
Etika ekonomi dan bisnis.
Etika penegakan hukum.
Serta etika lingkungan.
Marilah kita bersama-sama.
Menyimak dan mendengarkan dengan seksama.
Pidato Presiden Republik Indonesia.
Pada sidang tahunan MPR 2017.
Kepada Presiden Republik Indonesia.
Saudara Insinyur Joko Widodo.
Dengan hormat kami.